Tim gabungan Satgas Pangan Mabes Polri bersama Polda Jatim.
Membongkar penyelundupan 70 ton lebih bawang merah impor asal India.
Di sebuah gudang di Surabaya.
Puluhan ton bawang asal India tersebut dilarang masuk ke Indonesia.
Karena pemerintah sudah tidak lagi membuka keran impor.
Sementara pasca penggerebekan bawang merah impor asal India.
Harga bawang merah lokal kini naik.
Penggerebekan penimbunan 70,7 ton bawang merah asal India.
Di gudang PT Jakarta Sereal, Jalan Kasuari 35 Surabaya ini.
Dilakukan tim gabungan Satgas Pangan Mabes Polri dan Polda Jatim.
Saat digerebek, bawang merah import asal India tersebut.
Hendak didistribusikan ke seluruh pasar tradisional di Jawa Timur.
Untuk mengelabuhi petugas, para pelaku sengaja menempatkan.
Bawang merah kecil di bawah tumpukan bawang bombay.
Ditempatkan di dalam kontainer.
Sehingga ketika kontainer dibuka atau diperiksa oleh petugas.
Bawang kecil tidak akan nampak karena tertutup oleh bawang bombay.
Yang diamankan sekarang ada 70 ton.
Ton. Sebetulnya yang masuk ada 114 ton.
Yang lain sudah beredar, ini sudah kita amankan.
Dari pengungkapan ini, polisi memeriksa tiga orang saksi.
Termasuk Direktur Utama PT Jakarta Sereal yang merupakan.
Inisiator importir bawang ilegal asal India tersebut.
Sementara pasca penggerebekan keberadaan bawang impor.
Di Pasar Pabean mendadak menghilang.
Padahal selama ini bawang merah impor ini selalu ada.
Di sejumlah lapak pedagang.
Dengan tekstur yang besar, berbentuk bulat berwarna merah.
Dan harga jual lebih murah dibandingkan bawang merah lokal.
Membuat bawang merah asal India ini selalu menjadi pilihan konsumen.
Jika harga bawang merah lokal naik.
Sudah sejak berapa hari nih Mas kalau harga lokal naik turun?
Kita beralih ke informasi lainnya.
Gudang pengolahan limbah B3 atau bahan berbahaya dan beracun di Jombang.
Selasa siang digerebek tim Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan.
Dalam penggerebekan itu pihak Kementerian LHK.
menyegel gugur dan beri maksimal untuk pembahasan
Penggerebekan gudang pengolahan limbah B3 di Desa Janti, Kecamatan Jogoro.
Jombang ini dilakukan oleh petugas dari Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan.
Hasilnya, petugas menemukan ribuan ton limbah B3 yang disimpan di dalam 4 gudang.
Untuk kepentingan penyelidikan, gudang langsung disegel dengan memasang garis pembatas.
Penyegelan ini dilakukan lantaran pengolahan limbah B3 tersebut tidak berizin.
Alias ilegal.
Selain penyegelan, petugas juga akan memeriksa sejumlah saksi dan pemilik gudang yang berinisial A.
Penyegelan tempat yang diduga melakukan pengolahan limbah B3.
Juga melanggar 3 sehingga tanpa izin.
Dari data Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan,
Terdapat 5 lokasi yang dilakukan penyegelan.
Jika terbukti bersalah, pemilik akan dijerat undang.
Undang Perlindungan dan Pengelolaan Lingkungan Hidup dengan ancaman hukuman 3 tahun penjara.
Dan denda 3 miliar rupiah. Agung Wibowo, Jombang.